Saudara Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah menyebut pembayaran THR dilarang mencicil.
Nantinya Kemenaker akan mengeluarkan surat edaran untuk gubernur pada minggu pertama Ramadan.
Menaker mengimbau pembayaran tunjangan hari raya atau THR diberikan maksimal H-7 Lebaran Idul Fitri.
Kementerian Ketenagakerjaan akan membuka posko THR untuk menampung aduan-aduan pelanggaran pembayaran THR.
Nantinya gubernur akan meneruskan surat edaran ini ke para pengusaha.
Tadi saya sampaikan bahwa kami akan membuka posko THR.
Nanti hari Senin atau Selasa surat itu akan kami edarkan sekaligus kami membuka posko THR itu.